Ceritakan semampuku.
Kamu belum menyiapkan makan malam, kan?
Sudah, nanti saja.
Kamu keluar dahulu sana.
Daripada nanti dimarahi.
Huh!
Ayo, kita berburu.
Lebih baik kalian pergi saja.
Supaya tempat ini tenang.
Kamu jujur saja sama Mas Aryo.
Aku tidak mengerti maksud Mas Aryo.
Kamu masih tidak percaya sama Mas Aryo?
Bukan begitu, Mas Aryo.
Ini sudah kedua kalinya.
Tidak mungkin Mas Aryo tidak tahu.
Jadi Mas Aryo akan melindungi kamu.
Ya, terima kasih, Mas Aryo.
Aku belum tahu persis.
Tentang asal-usul kesaktian ini.
Kita akan cari tahu bersama.
Sebelum orang jahat tahu.
Dan memanfaatkan kamu.
Aku akan.
Kamu belum menyiapkan makan malam, kan?
Sudah, nanti saja.
Pelan-pelan saja, kamu keluar dahulu sana.
Daripada nanti dimarahin.
Apa ini mimpiku selanjutnya?
Apa dia lawanku berikutnya?
Apa maksud semua ini?
Kenapa tidak ada suara Prabu Akasa?
Seperti dalam mimpiku yang sebelumnya.
Apa arti semua ini?
Hahaha.
Mimpi itu datang lagi, Guru.
Mimpi itu sangat berbeda.
Apakah kali ini lawan guru sangat kuat, Guru?
Tidak, Hendaru.
Aku yakin sekali.
Ini bukan mimpi dari penguasa langit.
Berarti guru hanya mimpi biasa saja, guru.
Lebih baik sekarang guru istirahat.
Karena guru terlalu banyak bertarung.
Gusti Prabu Akasa.
Dengarkanlah hambamu yang sedang memohon.
Gusti Prabu Akasa.
Penguasa dari segala penguasa.
Hamba ingin menghadap.
Apa Gusti Prabu memberikan sebuah mimpi pada hamba?
Kenapa kamu bertanya seperti itu?
Maaf, Gusti Prabu.
Hamba mendapatkan sebuah mimpi yang sangat aneh.
Semua yang sudah hamba bunuh.
Mereka menjadi satu.
Dan menjadi sosok yang sangat menyeramkan, Gusti Prabu.
Ingin menyerang hamba, Gusti Prabu.
Apa kamu yakin itu bukanlah mimpi?
Hamba yakin, Gusti Prabu.
Itu bukan mimpi biasa.
Ayo berjuang bersama kami.
Kita akhiri kekuasaan Salim Sang Prabu Akasa.
Jangan dengarkan makhluk itu, Jaka.
Sesungguhnya kamu telah tertipu.
Saudaraku, ayo, mari kita.
Guru.
Apa maksud?
Ada apa, Guru?
Ceritakan padaku, Guru.
Aku juga tidak mengerti, Hendaru.
Apakah guru ingin kembali ke desa, Guru?
Tidak mungkin sekarang.
Apa salah kami, Romo?
Makhluk apa ini?
Aku adalah raja di atas raja.
Penguasa di atas para penguasa.